Anak udah besar gitu, terserah mau ke mana.
Lagian bukan anak kita, ngapain juga diurusin?
Ibu kok ngomongnya seperti itu sih?
malah malah malah
malah malah malah
Pegang.
malah malah malah
Pak.
Maling yang mana?
Brengsek! Hancur barang elektronikku.
Sepertinya mereka tenggelam atau hanyut, Pak.

Pak.
Ini mayatnya, Pak. Cepat, Pak, tolong, Pak. La ilaha illallah. Ah, Pak Sekdes, susuli tepi sungai.
Pinggir, pinggir, hati-hati. La ilaha illallah.
Masih hidup. Hidup. Eh, sebagian kalian bawa anak ini ke
Pak Rahman, kok malah maling dan anak yang diurus?
Pak Teja, barang-barang Pak Teja yang hilang nanti kita cari lagi.
Yang penting sekarang yang selamat kita urus dulu.
Yang sudah meninggal, ya kita makamkan.
Mahal saya beli di kota.
Dasar kepala desa gendeng.
Anak maling malah diurus.
Biarkan saja dia mati bersama bapaknya.
Anak udah besar gitu, terserah mau ke mana.
Lagian bukan anak kita, ngapain juga diurusin?
Ibu kok ngomongnya seperti itu sih?
Buruan jalannya. Udah mau hujan nih. Iya nih.
Lagi kan.
bagus banget dia saladannya
tapipm internet terkejut
Takut kok ngomongin kuburan juga sih.
Aku jalan sendiri aja.
Nekat nih lewat kuburan.
Aku timpuk nih pakai sendal.
Ih, pulang sendiri aja deh.
Kalau nanti benar-benar ketemu hantu, paling dia balik lagi ke kita.
Tapi sama hantu takut.
Yang ini malah pingsan berduaan.
Biar tidurnya.
saya selimutin ya
Tolong ada pocong.
Ada apa?
Di kuburan, Pak.
Buka pintunya, Ibu.
Ibu nggak mau buka pintunya.
Ada apa dengan anak kita, Pak?
Ayo kita bawa masuk saja dulu ke dalam.
nispa pak itu
Sekaligus biar nggak dingin.
Aduh, Bapak pasti marah besar nih kali ini.
Apalagi ibu. Dia pasti akan membunuh saya kalau tahu spraynya saya ambil.
Waduh.
Kunang-kunang.
Jangan takut, Wahono. Wahono.
Maukah kamu balas dendam atas kematian?
Neng, Neng, Neng Mariam.
Neng Zubaidah bangun, Nak.
Nggak ada pocong, nak.
Nggak ada pocong, ini cuma mainan.
Nah, nggak ada pocong.
Ya kan? Heh, ya, nggak usah takut.
Gak usah takut, sayang.
Ini kan spray di rumah.